Kita beralih ke informasi lain, girl band asal Korea Blackpink menggelar konser selama 2 hari di ICE BSD Tangerang.
Penggemar Blackpink atau Blink tidak ingin kehilangan momen ini dengan datang untuk menonton konser atau sekedar berfoto serta meramaikan euforia di sekitar area konser.
Ya, dia informasi berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia.
Saya Dea Kartika, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi dan sampai jumpa. Sampai jumpa. Dududu, itulah lagu yang menjadi pembuka kemeriahan konser In Your Area yang dibawakan oleh para personel Blackpink, Lisa, Jennie, Rose, dan Jisoo. Tak jarang para personel Blackpink menyapa para Blink di Indonesia dengan menggunakan bahasa Indonesia. Teriakan dan antusiasme para penggemar Blackpink pun mewarnai keseruan sepanjang acara.
Menit. Banyak penggemar Blackpink yang sudah datang sejak pukul 9 pagi.
Tak hanya dari Tangerang, Jakarta, dan sekitarnya, ada juga penggemar Blackpink yang datang dari luar kota.
Enggak, orang Medan.
Khusus untuk konser ini.
Senang banget sih, tapi udah kayak grogi gitu ya.
Cantik, cute, banyak aegyo-nya juga gitu.
Tiket konser Blackpink seluruhnya habis terjual.
Sebanyak 8.000 tiket mulai dari kategori bronze hingga diamond.
Para penggemar baik yang menonton konser maupun yang datang untuk meramaikan Euphoria.
Hadir dengan membawa aksesoris seperti bando.
Yang identik dengan Blackpink.
Stiker wajah para personelnya, baju bertuliskan Blackpink.
Hingga lightstick yang menambah keseruan saat konser.
Dalam konser ini, Blackpink membawakan lagu-lagunya seperti Boombayah,
Tak hanya itu, masing-masing personil pun unjuk kebolehan dengan tampil solo.
Seperti Jisoo dan Rose yang membawakan lagu dari musisi lain.
Jennie yang membawakan singlenya Solo.
Dan Lisa yang menunjukkan bakat bernyanyinya.
Yang paling seru sih kalau menurut aku yang waktu dia dekat sama aku sih.
Soalnya aku suka, terutama sama Lisa, dan Lisa lihat aku gitu.
Ibaratnya kayak udah aduh, lemas langsung liatnya.
Paling suka tadi ya apa?
Waktu nyanyi anu sih, Stay, pas bagian terakhir.
Soalnya kayak.

Nyatu sama penonton gitu.
Konser Blackpink di Jakarta ini merupakan rangkaian dari World Tour Blackpink in Your Area.
Depannya, konser ini juga akan digelar di Hong Kong, Manila, Singapura, Kuala Lumpur, dan terakhir

Sanasari, Yosua Edi.
Jakarta. Untuk menyaksikan video lengkap.
Link di bawah ini.
dan semoga ke retrouver anda lain kali ya